Salah satu tempat yang pas buat healing adalah di kawasan hijau dan udaranya segar seperti ini.
Di tempat saya berada di Desa Pujon Kidul, Kabupaten Malang.
Plus bonusnya bisa metik apel langsung dari pohonnya.
Ya, kebun apel seluas 2 hektare milik petani apel Kang Ilun di Desa Pujon Kidul, Kabupaten Malang, Jawa Timur ini saat panen memang dibuka untuk wisatawan.
Dengan tiket masuk Rp25.000, pengunjung bisa memetik dan makan apel sepuasnya.
Termasuk mendapat edukasi tentang budidaya buah asal Eropa itu.
Konsep ini pun menjadi cocok untuk wisata keluarga.
Gimana rasanya apel metik pohon?
Oh, enak sekali.
oh disesep ya

selain itu wisata petik apel bisa menambah pendapatan petani
Selain itu, wisata petik apel bisa menambah pendapatan petani.

Kalau dulu kita cuma hanya dari tengkulak aja, karena ada wisatawan, nilai jualnya tambah lebih tinggi.
Selain mengedukasi tentang perkebunan apel, wisatawan juga pasti sangat antusias.
Rasanya seperti apel yang fresh dari pohon itu bagaimana?
Jadi sangat menguntungkan sekali bagi kita para petani.
Adapun Desa Pujon Kidul menjadi salah satu pemasok apel dan susu untuk wilayah Jawa Timur.
Selain membudidayakan apel,
Kebanyakan petani juga berternak sapi perah.
Satu paket dengan wisata petik apel.
Pengunjung bisa mengikuti proses pembuatan carang emas dari buah apel.
Kue yang sebenarnya biasa dibuat dari singkong atau ketela itu.
Di sini dibuat dari apel.
Di sini pengunjung juga bisa mendapatkan edukasi tentang pengolahan produk pertanian.
Yang cepat busuk atau kualitasnya menurun itu.
Dan meningkatkan nilai tambahnya.
Anak anak pun ikut mencetak dan menjadi wahana permainan.
Beneran, satu gigitan itu nular ke gigitan berikutnya terus terus gitu.
Ini memang teksturnya itu beda seperti carang mas yang terbuat dari ketela itu kan.
Teksturnya keras gitu ya, alot.
Kalau ini tuh crispy, terus lumer di mulut, terus bisa disesep gitu.
ini maksudnya enggak berhenti berhenti ini maksudnya enggak berhenti berhenti
Ini Awi suka Awi? Suka. Enak.
awi suka awi
Konsentrasi tinggi nih makannya nih.
Setelah diproduksi, olahan ini menjadi komoditas oleh-oleh khas wisata Desa Pujon Kidul.
Perkemasan dihargai belasan ribu rupiah.
Ya, Kota Malang itu kekhasannya selain apel adalah ada bakso ya.
Tapi kalau di sini lihat baksonya bukan sembarang bakso, tapi di upgrade.
Di antaranya dibakar di atas cobek.
Ya, berkonsep bakso bakar, bakso di Jalan Hamid Rusdi, Kota Malang ini memang dibakar di atas cobek.
Tapi sebelum ke tahap cobek, bakso-bakso itu ditusuk dengan tusuk sate raksasa dahulu.
Bulatan bakso diguyur dengan bumbu campuran seperti kecap, saus, cabai, gula, dan sebagainya.
Ketika dipanaskan, bumbu menjadi bubble atau dalam bahasa Jawa disebut blukutuk.
Nah, ini nih yang membuat bakso bakar.
Ini dinamakan bakso blukutuk.
Sementara itu untuk cobeknya bukan sembarang cobek loh yang digunakan.
Kita pesannya di satu tempat, di satu daerah untuk memastikan kualitas cobek itu bagus.
Jadi ketika dibakar dia nggak pecah.
Upgrade makanan khas juga dilakukan pada mie ayam.
Bila taburan mie ayam biasanya ya ayam, di sini dikreasikan dengan topping cumi mercon dan cumi hitam.
Kalau mau taburan ayam bisa, tapi lihat teksturnya ya.
Oke, selanjutnya kita coba satu persatu ya.
Mulai dari mie ayam topping lubernya.
Terus lanjut cumi mercon dengan taburan cumi pedasnya.
Hingga cumi hitam.
Jadi dari semua ini benar-benar recommended.
Khususnya untuk yang bakso bakar bulu kutuk ini, kalau suka yang tekstur protein tapi dengan bumbu yang pekat dan juga ada sensasi.
Ada tercaramelize karena ini dibakar, ini cucok meong banget.
Belum lagi yang suka cita rasa pedas.
Ternyata aku nggak minta sambalnya pedes, tapi ini pedes banget.
Kayak apa ya, kayak disambar petir kali ya.
Di mulut pedes.
Nah, kedai bakso bakar dan mie yang dibanderol mulai Rp15.000 ini.
Buka setiap hari, mulai pukul 11 siang hingga 11 malam.
Widya Subianto, Didin Iswandani, Malang, Jawa Timur.